Sementara itu Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyatakan Densus Anti Teror 88 mendeteksi potensi teror sejak 2 minggu lalu.
Namun penyergapan tidak bisa langsung dilakukan di Solo karena belum ada bukti dan juga saksi pendukung.
Sementara itu Presiden Joko Widodo menegaskan tak ada ruang sekecil apa pun bagi terorisme di Indonesia.
Presiden juga mengajak masyarakat untuk memerangi terorisme.
Sampai hari ini saya mendapat laporan sudah 6 orang yang ditangkap.
Inilah sel kecil sebetulnya.
Yang langsung berhubungan dengan Bahrun Naim.
Lebih kurang sudah dimonitor lebih kurang 2 mingguan, informasi seperti itu.
Artinya sistem kita, kalau kita menangkap harus ada barang bukti.
Harus ada saksi-saksi alat bukti yang lain.
Itulah yang dikerjakan anggota.
Kenapa tidak ditangkap di Solo?
Belum ada barang buktinya.
Yang pertama, saya mengapresiasi.
Saya menghargai kerja keras Polri, Densus 88 dalam mengungkap rencana sebelum itu terlaksana.
Oleh sebab itu saya minta masyarakat, rakyat juga berperan aktif dalam upaya memerangi kejahatan terorisme.
tidak ada ruang sekecil
Tidak ada ruang sekecil apa pun di negara kita Indonesia ini untuk geraknya terorisme.